Siapa bilang kita jadian?
Gue sama sekali gak pernah jadian sama lo ya?
Bahagiakan Mel ya.
Itu saja tugasmu.
Pangeran ke mana ya? Kok belum datang-datang sih?
Jangan-jangan dia gak jadi datang lagi.
Loh, Pak, kok datangnya sendiri sih?
Saya kan udah suruh jemput pangeran.
Maaf Non, tadi Mas Pangeran tiba-tiba minta berhenti di tengah jalan.
Mendadak tiba-tiba harus berhenti di jalan, Non.
Lalu turun dari mobil.
Oh my God, kenapa jadi berantakan kayak gini sih?
aku mau jadinya sekarang
udah udah udah
Di sini kan masih banyak tamu.
If you call your daddy sekarang,
Itu your dad pasti bakal pressure bokapnya pangeran.
Lo mau pangeran tertekan terus?
Lo jangan makin jauh dari pangeran.
Gue mau pangeran sekarang, please.
Udah jangan nangis terus. Sini, sini, sini.
sini berantakan terus
Kayak gini.
Pangeran beneran gak dateng ya?
Kita pasti sepemikiran kan?
Tahu kan dia lagi di mana sekarang?
Sampai saat ini.
Saya belum dapat menemukan keberadaan pangeran.
Terus di mana anak itu sekarang ya?
Gimana aku sekarang gak penting, Pa.
Papa kasih tau aja ke Daddy Mel.
Aku pasti datang.
Supaya Daddy Mel gak neken papa.
Apalagi bikin bisnis papa jadi berantakan.
Pangeran tetap mau datang ke sana.
Tapi di satu sisi.
Aku juga merasa bersalah.
Karena aku tahu.
Pangeran terpaksa melakukan semua ini.
Semua yang gue lakuin ini demi keinginannya papa.
Ini karena usus goreng.
Gue percaya sama omongan dia.
Itu artinya bukan karena gue kalah.

Gak.
Papa. Walaupun.
Ya, kita mulai.
Birthday-nya. Soalnya tamu spesial aku udah datang.
Ya, Beb. Senyum dikit dong.
So happy for you. It's her birthday.
Smile.
Lo ada perasaan lebih sama Pangeran.
Kalau selama ini gue deket sama dia.
Itu karena gue pengen dia sadar.
Kalau dia harus bisa kompromi.
Dan kalaupun dia bisa berubah,
Karena cinta.
Gue lega banget dengarnya.
Udah siap turun.
Ke acara meriahnya.
ke acara meriahnya
Selebgram terkenal dan kaya.

Gue gak pernah nganggap lo cewek asongan.
Dan gue gak peduli apa kata orang.
Udah siap? Udah.
Ya.
Tiup lilinnya dalam hitungan
Oke, sekarang Mel boleh potong kuenya dan kira-kira potongan pertama bakal diberikan ke siapa nih, Mel?
Of course, potongan pertama aku kasih ke my prince dong.
Om yakin papa kamu sudah berpesan untuk membahagiakan Mel. Kamu sudah siapkan kadonya?
Gue emang sengaja gak bawa kado cincin buat Mel yang udah disiapin papa.
Come on, Dad. Pangeran datang ke sini aja udah lebih dari cukup kok.
Pangeran datang ke sini, berarti pangeran juga sayang sama aku.
Kalau misalnya dia nggak sayang sama aku kan dia bakal nolak. Iya nggak, Beb?
Asal lo tau ya, gue datang ke sini.
Lo apa-apaan sih? Siapa bilang kita jadian?
Gue sama sekali gak pernah jadian sama lo ya?
Bahagia kan Mel ya?
Itu saja tugasmu.
betapa tak jumpa sok

kara sobat meme